Penyakit ini disebabkan oleh bakteri E. coli.
Tidak ada satupun dari pertemuan-pertemuan G20 yang dibatalkan.
Calon haji lain yang tertunda keberangkatan karena sakit ada 8 orang.